Kembali di CNN Indonesia Business, 18 perusahaan perikanan asal Indonesia berpartisipasi di Seafood Expo North America atau SENA 2018 yang digelar di Boston, Amerika Serikat.
Expo ini disebut sebagai salah satu expo atau pameran makanan hasil laut terbesar di dunia.
Di Boston Convention and Exhibition Center Selatan, Kota Boston, Amerika Serikat. Pameran makanan hasil laut ini akan berlangsung selama 3 hari hingga Selasa 13 Maret.
Perusahaan dari 57 negara ambil bagian dalam pameran yang disebut sebagai salah satu pameran makanan hasil laut terbesar di dunia ini.
Pemerintah Indonesia tidak ketinggalan berpartisipasi dengan menyewa 21 stand yang disediakan khusus untuk pengusaha perikanan Seafood Expo North America dari tanah air.
Booth Indonesia terletak di posisi strategis dekat akses masuk pameran.
Kita ini di depan untuk.
Bahan seafood di dunia.
Bagi perusahaan perikanan Indonesia.
Pameran seperti ini sangat membantu.
Untuk mempromosikan produk mereka.
Amerika Serikat saat ini merupakan pasar potensial.
Bagi produk perikanan Indonesia.
Pasar itu semakin mengenal posisi kita di Indonesia.
Sebagai pemerhati untuk produk yang berkelanjutan. Jadi selama
Ini kan proses sudah sangat cukup lama ya. Headline-nya gitu loh. Saya lagi forward sekali karena kami sekarang sengaja bagi jadi dua kategori, yang long line sama headline. Jadi kita inginnya mempromosikan posisi kita saat ini udah sampai di mana. Karena kita Berikan.
Kita lebih dikenal.
sudah sampai di mana

Dan mungkin nilai jual kita makin hari makin tinggi.
Karena kebijakan EU.
Sehingga dahulunya ikan kita dijual oleh Cina.
Sekarang kita jual sendiri.
Amerika Serikat sendiri merupakan pasar yang sangat potensial.
Bagi produk perikanan Indonesia.
Saat ini Indonesia menduduki peringkat kelima negara ekspor.
Terbesar produk kelautan dan perikanan ke Amerika Serikat.
Indonesia berada di bawah Kanada, Tiongkok, Chile, dan India.
Dalam 3 tahun terakhir, eksplorasi laut dan perikanan Indonesia.
Ke Amerika Serikat selalu meningkat.
Pada tahun 2015, ekspor Indonesia mencapai 1,5 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 20 triliun rupiah.
Meningkat menjadi 1,6 miliar dolar Amerika atau 22 triliun rupiah.
Dan tahun lalu ekspor kita membukukan angka lebih dari 1,8 miliar dolar.
Atau lebih dari 24 triliun rupiah.
Dari angka tahun 2017 ini sekitar 1,2 miliar dolar Amerika.
Disumbang dari produk udang 300 ribu dolar Amerika.
Dari produk rajungan dan kepiting.
Serta sekitar 120 ribu dolar Amerika.
Dari produk laut berupa tuna, tongko, dan cakalang.
Menempati lahan seluas 24.000 meter persegi atau 2,4 hektar. Salah satu pameran
Salah satu pameran seafood terbesar di dunia.
Diselenggarakan di Boston, Amerika Serikat.
Lebih dari 1.300 perusahaan dari 57 negara mengikuti pameran ini.
Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Memfasilitasi 18 perusahaan dari tanah air.
Berpartisipasi dalam pameran.
Dari Boston, Amerika Serikat, Revolusi Riza, CNN Indonesia.